Informasi selanjutnya, kawanan geng motor di Bulukumba, Sulawesi Selatan menyerang dan merusak rumah milik seorang anggota polisi.
Saudara, inilah detik-detik kawanan yang diduga geng motor melakukan penyerangan secara brutal.
Dalam video yang sengaja direkam oleh salah seorang kawanan terlihat.
Seorang perempuan ikut dalam penyerangan serta sempat melepaskan anak panah ke arah pemilik rumah.
Saat ini dua pelaku telah ditangkap dan polisi masih memburu sejumlah pelaku yang diketahui berasal dari Kabupaten Bantaeng.